Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor Bea Cukai di Rawamangun, Jawa Timur.
Penggeledahan ini merupakan tindak lanjut dari penanganan kasus suap yang menjerat mantan Hakim Konstitusi Patrialis Akbar.
Berdasarkan informasi dari Kepala Biro Humas KPK Febri Diansyah kepada cnnindonesia.com,
Penggeledahan ini dilakukan untuk mengusut soal impor daging dalam kasus dugaan suap yang menjerat Patrialis Akbar.
Patrialis diduga menerima suap dari pengusaha Basuki Hariman terkait dengan uji materi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2004.
Tentang peternakan dan kesehatan hewan di Mahkamah Konstitusi.
Kita menuju kantor Bea Cukai bersama dengan Desi Aritonang.
Desi, apakah penggeledahan sudah selesai dilakukan? Apa saja yang disita oleh pihak KPK?
saat ini memang ada banyak yang terjadi
Memang saya sudah berada di kantor Bea Cukai dan sekaligus untuk mengklarifikasi apa yang terjadi pada siang hari ini.
Bahwa berita-berita yang menyebutkan bahwa itu adalah penggeledahan adalah tidak benar.
Tadi juga sudah disampaikan oleh pihak Dirjen Bea Cukai bahwa kedatangan penyidik KPK.
Beberapa orang penyidik KPK pada siang hari tadi yang datang sekitar pukul 11.30 adalah untuk melakukan koordinasi.
Terkait penyidikan yang melibatkan importir kasus suap untuk hakim.
pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pak patrialis akbar
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Direktur Kepabeanan dan Antar Lembaga Dirjen Bea Cukai Robert Leonard Marbun.
Selamat sore Bapak, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Pak, boleh diceritain tadi apa yang terjadi sampai semuanya bisa memberitakan bahwa ini adalah penggeledahan, Pak, dari KPK?
Kira-kira 11.30 itu tadi datang teman-teman KPK ke kami.
Itu sebenarnya kan adalah untuk terkait dengan permintaan data tambahan.
Karena kan teman-teman KPK itu.
Dia punya jangka waktu untuk penyidikan.
Ada salah satu yang lagi mereka kasusnya lagi ini.
Dan tadi kita ketemu dengan mereka.
Mereka kasih nama-nama perusahaan.
Dan kemudian mereka minta tambahan data.
Berapa penyidik tadi Pak yang datang?
Dan apa saja sih yang sudah dibicarakan bersama dengan pihak Bea dan Cukai?
Penyidikannya ada beberapa.
Terus tadi mereka kasih ada nama-nama perusahaan.
Perusahaan itu yang mungkin terkait dengan yang itu.
Nah, kemudian tadi diminta.
Data tambahan aja tadi.
Karena ada tempatnya ngambil datanya kan nggak mungkin di kantor pusat.
Jadi ada di kantor pelayanan dan juga ada tempat kita datanya.
Jadi yang tadi mekanisme gimana sih nanti datanya diambil nanti seperti itu.
Tadi Bapak sebutkan beberapa perusahaan, Pak.
Memang ada berapa perusahaan dan apa saja nama-namanya?
Yang terkait dengan kasus suap yang dilakukan oleh salah satu hakim MK ini, Pak?
Sementara ini kalau untuk yang tadi itu.
Kalau nama perusahaan kami nggak bisa kasih karena masih dalam proses.
Kalau yang kira-kira tadi ada 9 yang dimintanya.
9 yang dari lokal.
Terus ya mungkin nanti kita nggak tahu nanti kalau mereka mau minta tambahan lagi datanya nanti.
Nah, 9 perusahaan itu terkait soal kuota.
Atau memang hanya sebatas importasi yang memang mereka lakukan atau seperti apa, Pak?
Tadi mereka bilang itu untuk keperluan penyidikan.
Jadi karena mereka kan punya tenggat waktu.
Nah, mereka perlu cepat, jadi mereka datang ke kami untuk ngambil datanya.
Jadi supaya nggak.
Lewatin batas waktunya.
Jadi seperti itu.
Jadi kapan rencananya berkas-berkas itu akan bisa diberikan kepada pihak penyidik KPK, Pak?
Sekarang mereka lagi ngambil sama teman-teman, didampingin juga ada dari Irjen kami.
Kalau tenggat waktunya sih yang kalau bisa dapat secepatnya, secepatnya gitu loh kira-kira.
Jadi kan ngumpulin datanya kan karena minta waktunya ada beberapa tahun itu kita harus ngumpulin di tempat di gudang kita ada seperti itu.
Seberapa besar komitmen Bea Cukai untuk bisa membantu pekerjaan KPK?
Sidang kasus ini, Pak?
Kalau kita komit ya, apalagi kalau itu untuk ini, kita pasti komit dan kita bantu betul.
Apa yang diminta oleh KPK kita pasti kasih datanya.
Sepanjang itu ada di kami, kami kasih semuanya.
Jadi nanti datanya kan dibawa untuk kemudian nanti semacam di endorse oleh kita.
Kemudian itu nanti bahan untuk mereka.
Itu seperti
Terima kasih banyak, Pak Robert.
Elvira, memang tadi juga sempat diungkapkan kepada pihak awak media yang tadi memang merasa heboh.
Oleh informasi geledah yang terjadi di siang hari tadi di kantor Ditjen Bea dan Cukai.
Dan memang mereka menekankan bahwa Bea Cukai diminta untuk membantu penyidik KPK.
Untuk memberikan data dan informasi serta dokumen-dokumen yang terkait dengan kasus importasi.
Yang melibatkan perusahaan-perusahaan importir daging sapi dan juga salah satu hakim MK.
Mantan Hakim MK Patrialis Akbar.
Desi Aritonang, terima kasih atas klarifikasi dan informasinya.